Kita akan memperdalam bagaimana kemudian.
Paparan visi dan misi dari kedua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang tadi sebelumnya sudah Anda dengarkan bagaimana.
Kemudian pasang mereka memaparkan visi dan misinya.
Saya akan kembali mengundang kedua pasangan calon.
Untuk kembali berada di arena.
Sambil kita mendengarkan bagaimana kemudian yel-yel dari kedua pendukung pasangan calon.
Saya mau pertama kali mendengarkan pendukung pasangan calon nomor urut 1.
Selanjutnya kita akan mendengarkan suara pendukung pasangan calon nomor urut 2.
selanjutnya kita akan mendengarkan suara pendukung pasangan calon nomor urut dua
Ya, itu tadi bagaimana kemudian antusiasme para pendukung kedua pasangan calon.
Sebelum kita akan memperdalam bagaimana kemudian.
Paparan visi misi yang sudah disampaikan oleh kedua pasangan calon.
Saya perkenalkan terlebih dahulu para panelis.
Yang nantinya akan berinteraksi dengan kedua pasangan calon.
Yang pertama, Dr. Bianto MAG.
Yang merupakan pakar pemikiran politik Islam UIN Sunan Ampel, Surabaya.
Berikutnya, Dr. Dian Verika SHMH yang merupakan pakar hukum IAIN Tulungagung.
Dr. Andi Fefta Wijaya MDA PhD, Pakar Administrasi Publik Universitas Brawijaya Malang.
Dan yang terakhir, Dr. Kris Nugroho MA yang merupakan pakar Partai Politik dan Pemilu Universitas Airlangga Surabaya.

Diberikan kesempatan menjawab setelah.
1 menit 30 detik sebelum nantinya Ibu Khofifah akan diberikan kesempatan.
Menanggapi.
Dalam durasi waktu 1 menit. Kami persilahkan. Baik, terima kasih.
Tadi pasangan Cagup nomor urut 2 menyampaikan bahwa ada yang sudah dilakukan, terutama Gus Ipul yang sudah
Tata kelola pemerintahan yang baik.
Dan pelayanan publik yang maksimal. Nah, saya ingin bertanya apa program prioritas yang akan Gus Ipul dan Mbak Putih lakukan.
Terutama dalam era yang sekarang disebut sebagai era disruption, era yang penuh dengan goncangan.
Tidak menentu, dan juga orang sering mengatakan era revolusi industri yang keempat, terutama tentu.
Khususnya dalam kaitan dengan tata kelola pemerintahan yang baik dan perwujudan pelayanan.
Publik yang maksimal. Terima kasih. Terima kasih Dr. Bianto. Kami silakan pada Gus Ipul, calon gubernur nomor urut 2 untuk menjawab dalam durasi waktu 1 menit 30.

Kita, saya ingin berterima kasih kepada ASN kita yang
Selama ini telah turut membuat prestasi di Jawa Timur ini.
Tetapi ke depan ada tantangan yang tadi cukup serius.
Maka itu perlu kita merubah budaya dan juga memperkuat kapabilitas ASN kita.
Menuju kepada pemerintahan yang responsif.
Pemerintahan yang bisa mengerti dinamika di tengah-tengah masyarakat.
Kita tahu bahwa kita harus mengikuti aturan.
Tapi pada saat yang sama, program kerja kita harus menyelesaikan masalah-masalah utama masyarakat Jawa Timur.
Mulai dari kemiskinan, pengangguran, kemudian pelayanan, peningkatan pelayanan pendidikan, kesehatan, dan juga lapangan pekerjaan.
Maka itulah pemerintahan yang kolaborasi.
Baik, terima kasih Gus Ipul.
Ibu Khofifah tentunya sudah menyimak dengan baik bagaimana kemudian jawaban dari Gus Ipul.
Saya persilakan kepada Ibu Khofifah untuk menanggapinya dalam durasi waktu 1 menit. Ya.
Terima kasih. Waktu dimulai ketika Ibu berbicara.
ada hal strategis yang diperlukan
Strategis yang disampaikan oleh panelis dan saya rasa itu belum terespon sama sekali dari Gus Ipul.
Bahwa kita ini memasuki era industri 4.
Nah, industri 4.0 or 4.0 ini meniscayakan.
Ini yang tadi disampaikan oleh panelis dan belum direspon sama sekali oleh Gus Ipul.
Karena ini ada kaitan bagaimana mengintegrasikan dari seluruh sektor-sektor supaya tidak terjadi ego sektoral.
Bagaimana kemudian kita bisa melakukan monitoring real time.
Kalau industri 4.0 itu bisa berjalan.
Maka sesungguhnya konektivitas di antara seluruh sektor-sektor.
Akan real time bisa dimonitor oleh siapa pun di mana pun.
Maka di situlah sebetulnya ada keterbukaan, transparansi, dan public policy itu bisa diakses oleh seluruh masyarakat, bangsa dan negara.
Oleh karena itu sebetulnya layanan publik juga akan sangat terbantu.
jika industri empat itu bisa diakses oleh seluruh masyarakat bangsa dan negara
Itu bisa dilakukan oleh ASN Pemprov yang akan.

Ibu Khofifah.
Kalau tadi Gus Ipul sudah menjawab pertanyaan panelis.
Sekarang kesempatan Bu Khofifah yang menjawab pertanyaan dari panelis.
Saya mengundang Dr. Dian Verika untuk menyampaikan pertanyaan kepada Bu Khofifah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Riset Ombudsman Jatim tahun 2018 menghasilkan tingkat maladministrasi dalam pelayanan.
Dasar yang diakses masyarakat masuk kategori sedang. Hal ini menunjukkan
Indeks persepsi maladministrasi di Jatim cenderung negatif yang berdampak pada
Ketidakpercayaan masyarakat atas kredibilitas dan kualitas pelayanan.
Publik di Jatim. Pertanyaannya, Bu, strategi kebijakan apa yang paslon 1
Tawarkan yang dapat mengakselerasi kualitas pelayanan publik sehingga
Memenuhi kebutuhan dan membahagiakan masyarakat Jatim. Terima kasih. Terima.
Terima kasih Dr. Dian Verika. Silakan Ibu Khofifah 1 menit 30 detik. Baik, terima kasih. Kami ingin
Menyampaikan bahwa SLRT, Sistem Layanan Rujukan Terpadu, inilah yang kami ingin.
Persembahkan kepada masyarakat Jawa Timur jika kami Khofifah dan Emil.
Mendapatkan mandat dan terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur. Sistem.
Layanan rujukan terpadu bukanlah mimpi. Kami kebetulan sudah melakukan pada saat
Kami di Kementerian Sosial.
Rakyat kecil ingin mendapatkan program PKH karena dia merasa miskin, dia tidak tahu.
Mau ke mana? Rakyat kecil ingin anaknya sekolah, ingin dapat kartu Indonesia Pintar, dia.
Tidak tahu mau ke mana. Rakyat kecil yang masuk pada usaha mikro, usaha kecil, ingin
Mengurus PIRT, dia tidak tahu mau ke mana. Dia mengurus Badan POM, dia tidak.
Tidak tahu mau ke mana. Sistem layanan rujukan terpadu kami sudah melakukan di
50 kabupaten kota saat menjadi Menteri Sosial. Oleh karena itu, untuk menyiapkan
Format dan bagaimana efektivitas layanan publik bisa diakses oleh masyarakat terkecil.

Bisa diakses oleh seluruh masyarakat Jawa Timur. Nah, kami
Berharap bahwa ini akan menjadi bagian dari kelengkapan public service.
Kita karena.
Sesungguhnya untuk memberikan layanan publik, masyarakat butuh kepastian, butuh kecepatan, dan butuh keterjangkauan.
Terima kasih Bu Khofifah sudah menjawab pertanyaan Bu Dian.
Saya persilahkan kemudian Gus Ipul untuk menanggapi, merespon apa yang sudah disampaikan Bu Khofifah.
Waktu Gus Ipul 1 menit dimulai ketika Gus Ipul bicara.
Sebenarnya apa yang disampaikan oleh Bu Khofifah juga bukan sesuatu yang baru.
Di Jawa Timur yang seperti itu sudah jalan.
Yang jadi masalah utama hari-hari ini adalah bagaimana memfasilitasi publik, masyarakat untuk bisa menyampaikan aspirasinya, keluhannya, kebutuhan-kebutuhannya lewat pelayanan yang cepat.
E-complain misalnya menjadi sangat diperlukan hari ini.
Apa yang disebut tadi di antaranya adalah pelayanan cepat segala macam, itu sebenarnya sudah ada.
Dilakukan oleh provinsi, kabupaten, kota.
Masalah utamanya sekarang adalah mengintegrasikan.
Menjadikan satu bagian yang tidak terpisahkan antara data provinsi, kabupaten, kota, dan termasuk tentu data dari pusat.
Maka itu yang terpenting di antaranya adalah hari ini menghadirkan suatu pelayanan kepada masyarakat untuk bisa melakukan komplain agar mereka bisa berpartisipasi dalam meningkatkan pelayanan.
Baik, terima kasih Gus Ipul.
Para calon gubernur dari panelis. Lalu bagaimana kemudian dengan respon para calon wakil
Terima kasih Mbak Putih, Mas Emil siap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berdasarkan data dan fakta, kekurang terpaduan sasaran, strategi, kebijakan, dan program prioritas antar instansi vertikal.
Yaitu dengan pemerintah nasional dan pemerintah kabupaten kota, dan secara horizontal dengan pemerintahan provinsi di sekitarnya.
Menyebabkan dampak program prioritas pembangunan yang belum optimal.
Padahal keempat hal tersebut di atas merupakan implementasi dari visi misi yang ditawarkan paslon.
Pertanyaannya, mengingat masih tingginya ego sektoral masing-masing instansi pemerintah, bagaimana saudara mensinergikan kebijakan dan program prioritas saudara?
Monggo dijawab. Terima kasih. Silakan Mbak Putih, 1 menit 30 detik dimulai dari Mbak Putih bicara.
Baik, terima kasih dengan pertanyaannya.
Tentunya yang pertama adalah sinkronisasi.
Kita harus memastikan bahwa program pemerintah nasional RPJMN.
Dengan RPJMD provinsi dan juga RPJMD kabupaten kota ini harus bisa mempunyai koneksi yang baik, yang bagus.
Dan kemudian juga ada keterkaitan antara program nasional, dalam hal ini Nawacita Pak Jokowi, dengan pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten kota.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, tentunya kita tahu bahwa di dalam undang-undang kita.
Kalau dulu Undang-Undang Nomor
kemudian tahun seribu sembilan ratus empat puluh dua sekarang berubah menjadi undang undang dua puluh tiga tahun dua ribu empat
Memiliki pemerintah provinsi memiliki kewenangan yang luas di dalam menyelaraskan program-program baik dari pemerintah pusat maupun pemerintah kabupaten kota.
Jadi pemerintah ke provinsi memiliki kesempatan untuk menyelaraskan dan bahkan kemudian di dalam amanat undang-undang itu.
Pemerintah provinsi bisa mengambil alih atau men-take over dari rencana-rencana pembangunan di kabupaten kota.

RPJMD maupun rencana APBD di kabupaten kota.
Sehingga itulah yang dikatakan bagaimana proses sinkronisasi kemudian menyelaraskan antara program daerah, pusat, dan juga program provinsi.
Hingga penyelarasan, kemudian juga pengambil alihan jika memang kabupaten kota tidak bisa melakukan ini menjadi kewenangan provinsi.
Terima kasih, Mbak Putih.
Saya persilakan Mas Emil untuk memberikan tanggapan atas jawaban Mbak Putih.
Waktu Mas Emil 1 menit.
Dimulai ketika Mas Emil bicara.
Penekanannya tadi kepada ego sektoral.
Dan saya bersyukur bahwa sebaik sebagai profesional di bidang infrastruktur maupun sebagai kepala daerah.
Saya menyaksikan sendiri bagaimana tantangan itu harus kita hadapi dan bisa kita selesaikan.
Memang kata kuncinya adalah komunikasi.
Kalau lintas tadi yang dibahas oleh Bu Putih adalah lintas hierarki sebenarnya.
Bagaimana antara nasional dan kabupaten nggak sinkron.
Dan provinsi masuk.
Kalau lintas sektor artinya ada infrastruktur PU, ada infrastruktur perhubungan.
Bangun pelabuhannya di mana, tapi jalannya dibangun di mana.
Nah, menyelaraskan ini kata kuncinya adalah tata ruang yang pertama.
Tata ruang bisa menyelaraskan pembangunan fisik.
Nah, yang kedua kita juga perlu melihat tadi disampaikan sinkronisasi RPJM.
Inilah kata kunci kenapa daerah yang kami pimpin bisa meningkatkan peringkatnya di Kemendagri.
Karena kita selaraskan sampai ke indikator kinerja dari.
indikator kinerja dari pusat sampai ke kabupaten
Peran provinsi adalah bisa memfasilitasi itu dan inilah pembedanya kami.
Terima kasih, Mas Emil.
Kita masih ada satu panelis yang akan memberikan pertanyaan kepada Mas Emil.
Saya persilakan kepada Dr. Kris Nugroho untuk menyampaikan pertanyaannya.
Ya, terima kasih.
Dari paparan paslon 1 tadi, visi misinya disebutkan bahwa.
Saudara ingin dan bertekad mewujudkan.
Nah, dalam kenyataannya kita lihat bahwa tata kelola manajemen ASN kita.
Itu kenyataannya lebih banyak dipengaruhi oleh pertimbangan-pertimbangan politis daripada kinerja.
Nah, pertanyaan yang ingin saya ajukan adalah,
Bagaimana strategi saudara dalam mewujudkan atau menghasilkan penyelenggaraan pemerintahan yang bertanggung jawab?
Dan profesional di Jawa Timur.
Demi untuk meningkatkan kinerja yang lebih baik dari ASN itu sendiri.
Terima kasih, Dr. Chris.
Silakan waktu Mas Emil menjawab 1 menit 30 detik.
Jadi memang betul sekali bahwa kalau kita ingin bicara meritokrasi.
Ada aturan-aturan yang cukup kaku, yang cukup rigid, yang membatasi ruang gerak seorang kepala daerah.
Saya merasakan sendiri untuk bisa segera memberikan sanksi.
Atau bahkan merubah posisi dari pejabat apabila dia tidak perform.
Tapi inilah bedanya kenapa kita sudah merasakan.
Ternyata ada yang namanya sasaran kinerja yang dibuat oleh setiap pejabat.
Nah, di situ di dalam sasaran kinerja itu isinya ternyata selama ini yang baku dibikin.
Itu ada yang namanya output.
Berapa dokumen yang dihasilkan, berapa kegiatan yang dijalankan.
Lalu ada kualitatif.
Nah, yang lucu begini, ada pejabat datang komplain.
Tetapi pas ditanya bagaimana kinerja anak buahmu, nggak bagus.
Tapi pas dikasih nilai, dikasih nilai bagus.
Nah, untuk mengatasi itu, maka kita mengembangkan yang disebut sebagai kualitatif deskripsi terhadap indikator kinerja.
Jadi kalau dia menyelenggarakan event pariwisata tapi yang datang cuma 100 orang.
Sama menyelenggarakan event pariwisata bisa menarik puluhan ribu orang dan sponsor dari mana-mana.
Nah, komitmen ini harus dibuat sebagai lampiran dari sasaran kinerja tadi.
Kalau ini bisa dibuat, maka ada ruang.
Bagi pemerintah, bagi pejabat yang menjadi atasan untuk menilai lebih objektif.
Nggak ada ewuh pakewuh.
Dan ini yang kita coba terapkan selama ini.
Dan alhamdulillah bisa membantu untuk lebih objektif dan akurat dalam menilai kinerja para pejabat dan pegawai.
Terima kasih Mas Emil sudah menjawab.
Silahkan Mbak Putih, waktunya 1 menit dimulai ketika Mbak Putih bicara.
Untuk berbicara mengenai merit system.
Pemerintah provinsi sudah memiliki sistem dan bagian kelembagaan-kelembagaan yang mengatur tentang merit system tersebut.
Pertama ada BKD, Badan Kepegawaian Daerah.
Ada kemudian Badan Diklat.
Tiga hal itu harus diperkuat.
Setelah itu kemudian kita punya, pemerintah provinsi mempunyai program.
Dan kemudian E Anjab, analisa jabatan.
Ini juga harus diperkuat.
Bicara soal merit system dari sisi kelembagaan dan juga penguatan lewat sistem ini sudah ada.
Lalu yang ketiga.
Bagaimana kemudian kita bisa melihat proses rekrutmen, penempatan, promosi ini menjadi bagian dalam empat hal.
Yaitu yang pertama melihat kinerja.
Melihat bagaimana kompetensi.
Melihat bagaimana sistem tunjangan gaji.
Dan disiplin di dalam pekerjaan di ASN.
Inilah merit system yang diharapkan bisa berjalan di provinsi. Terima kasih Mbak Putih Guntur Soekarno. Itu tadi interaksi.